Ke sorotan lain, Saudara, Gunung Api Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi.
Warga di sekitar gunung diminta agar segera pindah ke lokasi yang aman.
Sesuai informasi dari pengamatan gunung api, terjadi erupsi pada sekitar pukul 17 waktu Indonesia Tengah.
Hingga kini status Gunung Api Ruang masih di level 4 siaga.
Posko pengungsi dibuka di Kampung Apeng Sala di Kecamatan Tagulandang.
Warga pun melakukan evakuasi mandiri ke tempat yang lebih aman.
Jam 5 tadi ada keluar asap lagi di Gunung Ruang.
Banyak masyarakat dengan sendirinya evakuasi mandiri.
Tapi karena ada awan yang naik tinggi mengepul dari mulut.
Jadi masyarakat sudah menghindar lagi kembali ke Tagulandang Utara ini.
Akibat erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara,
Pihak Bandara Samratulangi Manado pun memperpanjang status penundaan layanan penerbangan
Hari ini pukul 12.00 waktu Indonesia Tengah.
Hal ini dilakukan pihak otoritas bandara wilayah 8 berdasarkan Notam Airnav Indonesia cabang Manado.
Pihak bandara juga meminta para penumpang untuk mengupdate informasi dari setiap maskapai penerbangan.
Oke, kondisi terakhir karena adanya aktivitas kembali Gunung Ruang.
Pengamatan aktivitas sebaran abu vulkanik.
Maka demi menjaga keselamatan dan keamanan penerbangan.
Maka operasional Bandara Samratulangi sesuai dengan notam yang terakhir.
Akan ditutup kembali untuk sementara waktu hingga Sabtu tanggal 20 April 2024 pada pukul 12 siang besok hari.
Calon penumpang tujuan Ternate dan Manado tertahan di Bandara Internasional.
Sultan Hasanuddin, Maros, Sulawesi Selatan.
Mereka menunggu kepastian penerbangan pasca erupsi Gunung Ruang di Sulawesi Utara.
Sebagian calon penumpang pun mengajukan pengembalian uang tiket.
Tim Basarnas Manado mengevakuasi warga binaan dan pegawai Lapas Tagulandang imbas erupsi Gunung Ruang.
Total sebanyak 47 orang yang dievakuasi.
Terdiri dari pegawai lapas 11 orang, warga binaan 17 orang, dan 17 warga Tagulandang.
Proses evakuasi menggunakan KN Bimasena dari Pelabuhan Tagulandang menuju Pelabuhan Likupang, Desa Munte, Kabupaten Minahasa Utara.